Memuaskan dan tidak sesuai dengan harapan.
Sejumlah kalangan tidaklah harus.
Mengatakan pemerintahan Presiden SBY.
Tidak menindaklanjuti temuan TPF Munir.
presiden sbi tidak serius
dan tidak harus mengatakan
Bahwa presiden adalah kepala negara.
Dan kepala pemerintahan.
Dan barangkali dianggap memiliki kewenangan yang luas.
Presiden Republik Indonesia.
Tidak memiliki hak dan kewenangan konstitusional.
Untuk menetapkan seseorang menjadi tersangka.
Dan harus diadili.
Dan kemudian harus dinyatakan bersalah.
Hal ini tidak berarti bahwa.
Pintu mencari kebenaran.
Dan keadilan sejati.
Atas meninggalnya saudara Munir tertutup.
Masih ada kebenaran.
Yang belum terkuak.
Namun semua itu.
Sesuai dengan sistem.
Dan aturan main.
Serta praktek-praktek penegakan hukum.
Yang secara universal.
Dianut oleh masyarakat internasional.
Demikianlah penjelasan kami.
Para mantan pejabat KIP.
Pada masa pemerintahan Presiden SBY.
Terkait dengan tindak lanjut.
Temuan TPF Munir.
Yang disampaikan kepada Presiden RI.
Atas perhatian masyarakat.
Kami ucapkan terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naskah bisa dibagikan. Baik rekan-rekan sekalian, ya sekarang sebentar setelah Bapak ke dalam, nanti naskah akan kami berikan kepada rekan-rekan sekalian.
Terima kasih atas perhatian dan kerjasamanya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Komisi Informasi Pusat menuntut Kementerian Sekretaris Negara.
Untuk membuka dokumen hasil penyelidikan tim.

Atas meninggalnya aktivis kemanusiaan Munir Thalib.
Presiden Indonesia pada saat itu.
Susilo Bambang Yudhoyono membantah dokumen hasil penyelidikan hilang di masa pemerintahannya.
Beberapa hal yang disampaikan oleh SBY di antaranya.
SBY melihat isu Munir sudah bergeser menjadi isu politik.
Dan menurut SBY, kasus Munir menjadi kasus yang mencoreng demokrasi yang serius.
Dan SBY juga melakukan seluruh kewajibannya sebagai pejabat eksekutif pada saat itu.
SBY juga mendukung langkah-langkah penegakan hukum.
Dalam kasus Munir.
Kami akan kembali sesaat lagi.